Akan ada waktunya nanti.
Om Rafiq pasti lagi menipu Mama.
Aku harus bilang sama Afif.
Lagi masak.
Apa? Tuh, aku punya dua tuh.
Nanti aku kasih tahu.
Afif, Kak Raina tadi telepon aku.
Di rumah ada Om Rafiq.
Dan Om Rafiq bilang dia mencoba untuk menipu mama kamu.
Oh, kirain ada apa?
Itu cuma akal-akalan mama.
Gak mungkin juga kan Om Rafiq datang ke rumah.
Mana berani dia.
Kamu kayak gak kenal mama aja.
Mama itu banyak akalnya.
Dia akan ngelakuin segala cara.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Aku
Sampai jumpa lagi.